Kamu anak kesayangan Pak Made. Aku bantu ya. Makasih, Mas. Biar Tantri aja. Aku nggak tega melihat kamu bekerja keras seperti ini.
Apalagi melihat kulit kamu sangat mulus seperti ini.
Aku senang dengan kepolosan kamu.
Kapan-kapan kita jalan bareng ya.
kurang ajar kamu ya

kamu tidak mau menangkap orang
Sakit, Mbak. Aduh, aduh, aduh. Mbak,
Sakit, Mbak.
Ampun, Mbak.
Aku harus ngegundulin rambut kamu biar gak ada lagi cowok yang suka sama
Kamu.
Riris, hentikan.
Bapak kenapa, Pak? Tolong bawa aku ke
Iya, Pak. Cepetan.
ya ya pak
Kamu masih di situ?
Cepat panggil dokter.
Bapak cuma sakit sedikit kok.
Bapak ini gimana sih?
Bapak nggak bisa ngukur badan ya?
Udah tahu badannya sakit.
Masih mau ke perkebunan.
Perkebunan biar ibu yang ngurusin.
Dan ibu akan minta bantuan.
Sama Nak Re untuk ngurusinnya.
Bu, kita kan belum mengenal siapa Nak Rai.
Masa ibu ngasih tanggung jawab sebesar itu sih?
Nanti kalau ada apa-apa bagaimana, Bu?
Mas Rey itu siapa sih?
Nak Rey itu calon suami kamu.

nak ray itu calon suami kamu

pinter bisnis lagi
nanti ibu kenalinya sama dia
makanya kamu bantuin ibu dong
munculin bapak kamu

Bapak ini gimana sih, Pak?
Udah tahu Bapak lagi sakit.
Tapi pengennya di luar melulu.
Bapak bosen di dalam, Bu.
di sini kan pak
pak pak mada
pak mada gawat pak

pak mada gawat pak
pak mada gawat pak
pak mada gawat pak
pak mada gawat pak
pak mada gawat pak
pak mada gawat pak
Penggilingan padi.
Ada orang yang membakarnya, Pak.
Mereka enam orang.
Saya tidak bisa menghalanginya, Pak.
Penggilingan padi dibakar orang.
Padamkan apinya atau lapor hansip.
Yang lain udah pada pulang, Pak.
Hansip dan
pak mada gawat pak
Sedang ada acara di
ya pasti pak

Dong, Pak?
Gawat kalau begini.
Papa.
aduh permisi pak
gawat kalau gini
pak mada bolehkah saya membantu bapak untuk mengusir orang orang jahat itu pak
Tapi mereka berenam, Rai.
Apa kamu mampu menghadapi seluruhnya?
Sekarang Pak Made tidak akan menolakku lagi untuk bekerja padanya.
Tantri, cepet dong.
Lama banget sih.
Nare, perkenalkan ini Riris anak saya.
Kalau Nak Re butuh sesuatu di perkebunan, bisa tanya langsung sama Riris.
Sedikit banyaknya Riris mengerti tentang perkebunan, ya?
Ya sudah, Ibu tinggal dulu ya.
Anak Pak Made.

Sangat cocok untuk menanam benihku.
Jauh sama Mas Duki yang bawa kambing.
Mendingan ini dong, lebih ganteng.
Bapak nggak tahu bagaimana kalau nggak ada kamu, Tantri.
Pakai baju saja susah.
Saya kan cuma membantu, Pak.
Bapak senang kamu tinggal di rumah ini.
Kamu sudah Bapak anggap seperti anak Bapak sendiri.
Kamu belajar tentang perkebunan.
Siapa tahu suatu hari nanti.
Kamu yang memimpin perkebunan milik Bapak.
Tapi Pak, kan sudah ada Mas Rai.
Gak taulah, Tantri.
Bapak nggak kenal orang itu.
Dia tiba-tiba saja muncul.
Rasanya ada yang gak beres dengan orang itu.
Bapak jadi curiga.
Pokoknya kamu belajar saja dulu ya.
Kalau ada hal-hal yang kamu nggak tahu.
Tanyakan saja sama bapak.
Baguslah kalau begitu.
Si tua itu sangat menyayangi Tantri.
Dia anak angkat yang mengolah perkebunan ini.
Aku mesti ganti haluan.
Perempuan itu.
Akan kujadikan ibu dari anakku.
Tantri, kurang pantas perempuan mengangkat beban seberat ini.
Apalagi kamu anak kesayangan Pak Made.

Mas, biar Tantri aja.
Aku nggak tega melihat kamu bekerja keras seperti
Apalagi.
Melihat kulit kamu sangat mulus seperti ini.
Aku senang dengan kepolosan kamu.
Kapan-kapan kita jalan bareng ya.
Makasih, Mas. Saya masih banyak pekerjaan.
Berani-beraninya kamu ya.
Kamu pikir kamu itu orang paling cakep, ha?
Kemarin kamu menggodain Mas Duki, besok kamu menggodain siapa?
Sekarang mau godain Mas Rey ya?
Ampun, Mbak, saya tidak menggoda Mas Ray, Mbak.
Mas Ray cuma membantu saya membawa cucian.
Gak usah alasan kamu. Kamu pikir saya nggak tahu?
Riri, Tantri, hei, apa-apaan sih kalian?
aku itu lagi memberikan pelajaran ke seorang cewek jelek ini
Sejak dia tinggal di sini, dia tuh ngegodain semua cowok yang dilihat.
Aku tahu perasaan kamu, tapi lepasin Tantri dong.
Sini, aku mau ngomong sebentar sama kamu.
Iris, dengarkan aku dulu.
Aku tahu kamu benci sama Tantri dan kamu juga ingin mengusirnya.
Tapi gak bisa karena bapak kamu sangat menyayanginya.
Kau percuma menyakiti hati seperti itu.
Kalau bapak kamu tahu, kau bakal disalahkan.
Udah deh, gak usah basa-basi. Maksud kamu apa?
Kalau kamu mau menyingkirkan Tantri, pakai taktik dong.
Aku akan membantu kamu.
Kamu kenapa,
Kalau kamu menyimpan kesedihan di hati kamu, coba kamu ceritakan ke aku ya.
Aku nggak akan ngasih tahu siapa-siapa kok.
Aku sedih, Mas.
Di dunia ini aku gak punya siapa-siapa.
Ibuku telah meninggal.
Dan kini aku hidup tersiksa di rumah Pak Made.
di tempat pak mada
masa terakhir riris
Kamu Riris.
Mas.

seorang yang lebih baik
seorang yang lebih baik
Sampai jumpa.
seorang yang lebih baik
seorang yang lebih baik